Rupiah saja. Ini kalau di Surabaya udah bisa makan nasi enak.
Ya, salah satunya adalah nasi saduan Abah Waji yang berada di Jalan Teratai Tambaksari, Surabaya.
Kawasan ini berada di seputaran areal GOR 10 November Surabaya.
Base camp lama dari Persebaya dan Bonek, sebutan dari supporter Persebaya.
Nama Saduan sendiri berarti tendangan. Penamaan ini tak lepas dari peran Bonek.
Dulu setiap ada tontonan bola, anak-anak bonek gitu.
Dinamai nasi sadukan aja wis. Biar lebih gimana gitu loh.
Ya, menu nasi saduan yang seharga Rp6.000 ini terdiri dari nasi, tahu, guyuran aneka kuah, mie, telur rebus atau dadar, peyek, dan sambal.
Khusus untuk kuahnya ada beraneka ragam.
Ada kuah kare, bali, rawon, dan lodeh.
Pembeli bisa memilih salah satunya atau dicampur.
Ini benar 6.000 ya, Cak Irul?
Matur nuwun, Cak Heru, luar biasa.
Seperti ini porsinya juga tidak sedikit loh.
Nasi komplit, ada telurnya, ada minyak, ada tempenya, ada sambelnya, ada peyeknya.
Ini karena tadi saya special request peyeknya itu minta ke yang remahan.
Kita coba ya, Rp6.000 sekali lagi.
Prinsip dari warung ini adalah laba sedikit namun terjual banyak dan berkah.
Dalam sehari bisa menghabiskan tak kurang 100 kg beras.
Dan 25 kg telur.
Cocok aja bumbunya soalnya karenya itu loh, terasa.
Maksudnya ya kunyitnya itu loh terasa.
Terus buat perut itu enak, masuk-masuk angin ya hilang.
Warung ini pun eksis selama 60 tahun.
Buka selama 24 jam, pengelolanya pun membagi 3 hingga 4 shift pekerja.
Hidangan murah meriah yang kedua kali ini berada di Jalan Jelitro 2.
Kecamatan Sambikerep, Surabaya.
Berada di halaman ruko, warung berlabel RB1.
Menyajikan semua paket makanan dan minuman seharga Rp5.000 saja.
Lauk-lauknya ada puluhan macam, mulai dari daging ayam, ikan laut, capcay,
Dan aneka sayur seperti lodeh dan sop.
Didirikan sejak 16 Agustus 3 tahun lalu.
Warung yang namanya kepanjangan dari Riyadoh Berkah ini.
Memang berkonsep murah meriah dan membantu sesama.
Alhamdulillah, kan sudah diniatkan saya berbisnisnya saya sama Allah.
Jadi kalau berbisnis sama WOS, saya yakin, seyakin-yakinnya bahwa tidak akan pernah rugi.
Pengunjung pun selalu membludak.
Ya sangat ngebantu sih Mbak, karena juga harganya terjangkau, murah.
Tapi rasanya tidak murahan gitu loh.
Ya, meski murah, cita rasanya tidak murahan.
Ini di Surabaya loh, lihat sepaket sudah sama minumannya Rp5.000 saja.
Jadi menu saya itu ada sayur lodeh, ayam kecap, sambal.
Nah, tadi yang lainnya juga ada nasi campur, itu misalnya capjay sama satu lauk.
Ini beneran niat loh. 5.000 tapi nggak kaleng-kaleng.
Bumbunya kerasa, semuanya gitu loh.
Jadi memang benar-benar surga dunianya nih, karena ada bumbu sedekahnya.
Ya, meski dipatok Rp5.000.
Tak semuanya membayar Rp5.000.
Ada pembeli yang membayar lebih, khususnya yang merasa mampu.
Warung yang seharinya menghabiskan 30 kg beras, 7 kg daging ayam,
Dan belasan kilogram ikan-ikanan ini.
Terus eksis selama 3 tahun ini.
Buka setiap hari mulai pagi hingga sore.
Pemilik mengaku hanya mengambil keuntungan pribadi.
Dari minuman jeruk dan kerupuk yang dijual terpisah.
Wida Subianto, Agadipa, Surabaya, Jawa Timur.